Artis Vanessa Angel ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus prostitusi online.
Vanessa dianggap melanggar Undang-Undang ITE pasal 27 ayat 1.
Dalam keterangannya kepada wartawan, Kapolda Jawa Timur Irjen Luki Hermawan menyebut
Peningkatan status artis Vanessa Angel sebagai tersangka setelah polisi menemukan bukti-bukti baru.
Di antaranya chat atau percakapan bernuansa mesum, video porno yang diperankan oleh Vanessa,
Dan bukti transfer kedua muncikari yang sudah ditangkap.
Menurut Kapolda, bukti-bukti itu menunjukkan Vanessa menawarkan dirinya kepada muncikari.
Untuk dicarikan pelanggan prostitusi online.
Vanessa dianggap melanggar Undang-Undang ITE pasal 27 ayat 1, yaitu larangan untuk menyebarkan.
Atau mendistribusikan dokumen elektronik yang memiliki muatan pelanggaran kesusilaan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.